Untuk memasak atau menyediakan hidangan.
Terdapat berbagai macam jenis minyak yang bisa ditemukan di pusat-pusat perbelanjaan.
Di antaranya terdapat minyak kelapa, minyak zaitun, minyak jagung, dan yang lainnya.
Namun, setiap jenis minyak itu biasanya digunakan untuk hidangan tertentu. Ada sih opsinya. Kalau minyak goreng kita biasa itu kan ya.
Minyak kelapa pun bisa sebenarnya. Lebih ada flavor minyak kelapa kan ada baunya. Cuma selera orang lagi ada kadang ada yang suka pakai minyak kelapa, ada yang nggak suka, dia sukanya plain-plain aja gitu. Menurut Dr. Yohanes Chandra, ahli gizi Rumah Sakit Melinda Bandung,
Semua minyak itu mengandung jumlah kalori yang sama.
Satu sendok makan minyak yang berjumlah 13,5 gram mengandung 120 kalori.
Namun yang berbeda adalah kandungan asam lemaknya yang dibagi tiga.
Pertama, minyak dengan asam lemak jenuh seperti minyak sawit dan kelapa.
Kedua, minyak dengan dominan asam minyak jenuh tunggal seperti minyak zaitun.
Minyak kacang tanah, dan canola oil.
Sementara yang ketiga, minyak dengan dominan asam minyak tak jenuh ganda.
Seperti minyak jagung, wijen, dan bunga matahari.
Minyak yang dianjurkan untuk hidup yang lebih sehat adalah minyak tak jenuh tunggal ya.
Kenapa? Karena dia lebih stabil pada pemanasan.
Dan juga berbagai penelitian telah membuktikan bahwa minyak tak jenuh tunggal ini
Mampu menurunkan kolesterol LDL, ya, menurunkan tekanan darah.
Dan secara umum memperpanjang usia manusia ya.
Dr. Chandra menambahkan bahwa minyak yang dengan asam jenuh mengandung kolesterol.
Yang di antaranya bisa menyumbat pembuluh darah dan meningkatkan tekanan darah.
Sementara itu, minyak dengan asam minyak tak jenuh ganda memiliki kandungan yang baik.
Namun harus selalu diproses dengan suhu yang rendah.
Wilam Nasution, Kahvi Jati, Bandung, Jawa Barat.